Tim Siber Unit Resmob Satreskrim Polrestabes Surabaya berhasil membongkar praktik prostitusi online.
Yang melibatkan puluhan model dengan tarif jutaan rupiah.
Dari pengungkapan ini, polisi mengamankan seorang mucikari yang hanya bekerja sebagai sopir truk.
BR, warga Madiun hanya bisa tertunduk malu saat dibawa petugas kepolisian Surabaya Selasa sore.
Pria yang sehari-hari bekerja sebagai sopir truk dan freelance fotografer ini.
Diamankan karena terbukti menjual puluhan model cantik dari berbagai wilayah di Indonesia.
Untuk layanan prostitusi online.
Menurut polisi, dari hasil pemeriksaan, tersangka mengaku sudah 2 tahun menjalankan bisnis prostitusi online model.
Melalui situs jejaring sosial Instagram dengan nama akun Bobby_Jatim.
Tarifnya pun bervariatif, mulai 1 juta hingga 2 juta rupiah untuk sekali kencan.
Untuk yang bersangkutan udah sekitar 2 tahun.
Dan kita melakukan penyelidikan ini sekitar 10 hari.
Untuk cara pemesanannya sendiri, kita ke pelaku ini dari teman ke teman.
Tersangka mengaku mendapat keuntungan sebesar Rp500.000 setiap kali berhasil mempromosikan model kepada pria hidung belang.
Sebagai mucikari udah 2 tahun, itu di mana aja?
Berapa kota itu?
Sama Jawa Tengah.
Kurang lebih.
Dari pengungkapan ini, polisi menyita sejumlah barang bukti yang digunakan tersangka untuk melancarkan transaksinya.
Atas perbuatannya, tersangka diancam hukuman di atas 5 tahun penjara sesuai Undang-Undang Tindak Pidana Perdagangan Orang atau TPPU.
Fahrudin Ulwi, Surabaya.